Informasi selanjutnya, nasib kurang beruntung dialami Marita Aryani.
Kapten Tim Nasional Sepak Bola Disabilitas Indonesia asal Temanggung, Jawa Tengah.
Meski telah menorehkan berbagai prestasi dan mengharumkan nama bangsa,
Marita yang berstatus yatim piatu kini hanya menjadi seorang buruh cuci.
Untuk mencukupi kebutuhan hidupnya.
Beginilah keseharian Marita Aryani yang tinggal di lingkungan Mujahidin.
Kota Temanggung, Jawa Tengah.
Meski berstatus sebagai kapten timnas sepak bola disabilitas intelektual,
Marita terpaksa harus menjadi tukang cuci di salah satu warung makan milik tetangganya.
Hal ini dilakukan Marita untuk mencukupi kebutuhan hidup.
Sebagai atlet sepak bola berkebutuhan khusus,
Marita telah menorehkan prestasi yang mengharumkan nama bangsa.
Bersama timnya, Marita telah berlaga di berbagai kejuaraan berskala nasional dan internasional.
Salah satu prestasinya yakni meraih medali emas.
Di India pada Agustus lalu.
Marita yang sejak kecil merupakan yatim piatu.
Kini hidup di rumah yang sangat sederhana bersama neneknya.
Di sela kesibukannya menjadi buruh cuci,
Marita tetap melatih skillnya dengan bermain bola di lapangan tak jauh dari rumahnya.
Kan saya awalnya ikut atletik.
Terus lihat teman-teman main sepak bola cowok.
Ning saya gabung.
Dalam berikutnya saya ikut latihan sepak bola lagi.
Ternyata bakat saya di sepak bola.
Kalau di sepak bola sudah di mana saja bertandingnya.
Di Malaysia, Filipina, Abu Dhabi, ke India.
Selain ingin tetap mengharumkan nama bangsa lewat sepak bola,
Marita Aryani berharap mendapat pekerjaan dengan upah lebih layak.
Ia juga berharap ada kepedulian dari pemerintah kabupaten maupun pusat.
Agar bisa mendapat pekerjaan dengan penghasilan tetap.
Heri Sugiarto, Temanggung, Jawa Tengah.